Tiga fraksi di DPR menolak rencana pengajuan hak angket kasus korupsi KTP elektronik.
PDI Perjuangan, Golkar, dan Partai Demokrat menilai hak angket untuk menginvestigasi kasus korupsi KTP elektronik tidak tepat dan salah sasaran.
Nah kalau sekarang proses hukumnya jalan, KPK lagi.
Di hak angket ini memangnya lebih hebat kita.
Oh, yang dimasalahkan itu persoalan kita.
jadi nggak perlu ya pak
Menurut saya kurang tepat.
Tapi itu hak kawan-kawan kalau memang ingin melakukan usulan hak angket.
Menurut saya karena proses hukum dan KPK loh ya.
Ini kan masih diragukan integritas kewenangan KPK yang selama ini mampu menindaklanjuti kasus-kasus pidana korupsi khususnya.
Mungkin penting ya.
Tetapi lihat substansinya dulu.
Karena kan ektp ini kan sudah sedang dan.
Sedang digarap oleh KPK kan.
Dan sudah maju ke pengadilan.
Kemudian KPK mengatakan kita lihat suasananya perkembangan di pengadilan.
Akan terjadi lagi pendalaman.
Nah, saya pikir ya biarkan aja lah penegak hukum menjalankan tugas-tugasnya dulu. Angket itu.
Yang mau diangket itu siapa?
Nah, itu Golkar mau yang jelas. Kalau
Jelas kita nggak.